Kita ke informasi selanjutnya.
Usai libur panjang Paskah,
Bandara Juanda Surabaya dipadati ribuan penumpang.
Arus balik sejak Minggu pagi hingga sore.
Penumpukan terjadi di terminal domestik maupun internasional.
Jakarta, Makassar, dan Manado masih menjadi tujuan utama sejumlah penumpang.
Kepadatan penumpang arus balik libur panjang Paskah terlihat sejak Minggu pagi hingga Minggu sore.
Di lobi hingga ruang check-in Bandara Internasional Juanda, Surabaya.
Terjadi penumpukan penumpang.
Untuk tujuan domestik masih didominasi lima kota besar.
Yaitu Banjarmasin, Jakarta, Makassar, Manado, dan Palangkaraya.
Sedangkan tujuan internasional didominasi tujuan Singapura, Malaysia, dan Hongkong.
Seperti yang terjadi di ruang check-in domestik Bandara Juanda Surabaya ini.
Kebanyakan penumpang usai melakukan liburan di beberapa destinasi wisata di Jawa Timur.
Mereka kembali dengan keluarganya ke tempat tinggal mereka.
Karena besok seluruh aktivitas perkantoran.
Perkantoran dan belajar mengajar kembali normal.
Meski terjadi penumpukan penumpang.
Namun pihak Angkasa Pura I Surabaya tidak menambah extra flight.
Angkasa Pura I hanya berupaya mengurangi penumpukan penumpang di ruang check-in.
Dengan membuka gate 11 dan 12 yang biasanya digunakan untuk jamaah umroh dan haji.